Dan wilayah Jawa Timur juga berpotensi menghadapi ancaman cuaca buruk, masyarakat pun diminta untuk waspada.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Gita Gowinda di kantor BMKG Juanda Sidoarjo.
Gita, dari pantauan BMKG, apa saja bentuk cuaca buruk yang harus diwaspadai oleh masyarakat?
Dan daerah mana ini yang akan ataupun rawan terkena dari dampak cuaca buruk?
Selamat siang Reinhard, memang BMKG Juanda ini setiap harinya mengeluarkan peringatan dini.
Daerah-daerah mana saja di Jawa Timur yang memang berpotensi untuk cuaca buruk atau terjadinya hujan lebat.
Dan memang dari pantauan untuk hari ini sampai dengan pukul 10 tadi.
Dari BMKG juga mengirimkan peringatan dini itu untuk di daerah Sampang dan sekitarnya.
Ini bisa meliputi wilayah Bangkalan juga untuk hujan yang sangat lebat.
Dan di sini saya sudah bersama dengan Kepala Seksi Data dan juga Informasi BMKG Juanda.
Selamat siang, Pak Taufik.
Pak Taufik, apabila kita melihat dari wilayah Jawa Timur,
Sebenarnya wilayah-wilayah mana saja yang beberapa hari ke depan ini berpotensi untuk terjadinya cuaca buruk?
Ya, sebenarnya saat ini secara umum wilayah Jawa Timur itu bulan April sudah memasuki awal musim penghujan.
Koreksi, awal musim kemarau.
Tapi dasarianya berbeda-beda.
Ada yang memasuki awal musim kemarau itu pada dasarian pertama, ada juga pada dasarian kedua, juga.
Ada yang masuk wilayah pada dasarian ketiga.
Awal musim kemarin ya, Mbak Gita.
Jadi kondisinya bervariatif.
Itu berdasarkan seperti apa, Pak?
Untuk cuaca-cuaca yang terutama ya di wilayah Jawa Timur, wilayah utara atau selatan yang ini berpotensi terjadinya hujan lebat atau cuaca buruk.
Mengingat kita juga baru saja yang kemarin terjadi di Ponorogo, longsor karena hujan deras juga.
Ini bagaimana untuk antisipasi masyarakat mungkin?
Ya, jadi kenapa di Ponorogo juga beberapa wilayah Jawa Timur terjadi hujan lebat?
Itu ada faktor, Mbak, yang mengakibatkan seperti kita lihat di sini.
Adanya pusat tekanan rendah yang ada di gambar kami ini.
5 pusat tekanan rendah juga terdeteksi paling rendah ada di wilayah Samudra Hindia Selatan Jawa Timur.
Itu yang memicu terjadinya cuaca buruk atau hujan dengan intensitas yang lebat di wilayah Jawa Timur.
Seperti di daerah Ponorogo, kemudian juga di daerah-daerah di bagian selatan, Mbak Gita.
Oke, jadi daerah kota kabupaten mana saja Pak, termasuk apakah juga di kota Surabaya juga termasuk harus waspada begitu Pak?
Iya, hampir semua kota sebagian besar memang perlu kewaspadaannya.
Karena pusat tekanan rendah ini bisa mengakibatkan pertemuan massa udara di atas wilayah Jawa Timur.
Dengan pertemuan massa udara atau wilayah atau istilah kami adalah konvergensi, itu bisa mengakibatkan pertumbuhan awan-awan hujan.
Awan konvektif yang mengakibatkan beberapa wilayah di Jawa Timur, termasuk juga di wilayah Sidoarjo dan Surabaya ini, terjadi hujan dengan intensitas sedang hingga lebat dengan durasi yang cukup lama, Mbak Gita.
Oke, lalu untuk hari ini yang perlu diwaspadai, Pak?
Ya, kalau hari ini kita bisa lihat dari tampilan citra radar kami, Mbak Gita ya.
Jadi citra radar kami ini bisa diakses langsung oleh seluruh masyarakat Jawa Timur.
Melalui infocuaca.id, maka masyarakat Jawa Timur bisa melihat langsung kondisi awan hujan, awan peluang hujan yang ada di wilayah Jawa Timur.
Mulai dari Pacitan hingga Banyuwangi, kemudian mulai dari Bangkalan hingga Sumenep, kondisi awan hujannya bisa dipantau, Mbak Gita.
Oke, jadi kalau dilihat dari sini Pak, kota-kota mana saja Pak bisa dijelaskan lebih untuk yang mungkin harus diantisipasi Pak?
Mungkin yang mau berpergian ke kota itu.
Harus berantisipasi untuk cuaca buruk yang terjadi di sana.
Ya, jadi kalau melihat citra radar kami, itu wilayah Kediri saat ini hujan.
Kemudian juga di Lawang, Kabupaten Malang di Kepanjen, juga di Pamekasan dan daerah Bojonegoro saat ini sudah terjadi hujan, Mbak Gita.
Jadi masyarakat yang saya sebutkan tadi itu saat ini sudah perlu mewaspadai adanya hujan dengan intensitas sedang hingga lebat.
Berdasarkan citra.
Citra dari cuaca kami, Mbak Gita.
Sampai kapan, Pak, ini cuaca buruk berpotensi terjadi di wilayah Jawa Timur?
Ya, rilis dari BMKG Pusat memberikan informasi bahwasannya hingga tanggal 8.
Artinya hingga besok kewaspadaan itu masih perlu ditingkatkan untuk masyarakat Jawa Timur mengantisipasi tingginya curah hujan.
Tetapi dari segi kondisi dinamis atmosfer, selama low pressure ini masih ada dan belum punah.
Itu kondisi curah hujan tinggi dengan durasi yang cukup lama memang masih tetap perlu diwaspadai untuk masyarakat Jawa Timur, Mbak Gita.
Oke, untuk musim hujan di Jawa Timur sendiri, ini sudah ada yang memasuki April ini, ada juga yang Mei atau bahkan sampai Juni, Pak?
Ya, kalau Awal musim kemarau dari BMKG Karangploso Malang ya memberikan informasi bahwasannya memang bervariasi. Kemarau ya?
Ada yang April, kemudian ada yang

Seperti di daerah Tapal Kuda di Banyuwangi, dari kondisi peta ini, itu ada yang sudah masuk awal musim kemarau itu April.
Kemudian juga ada nanti yang terbelakang itu di bulan Juni.
Jadi kondisinya memang sangat bervariatif wilayah di Jawa Timur ini, Mbak Gita.
Oke, baik. Pak, apa pesan atau yang harus diantisipasi oleh masyarakat mengingat ini juga akan diperkirakan terjadi cuaca buruk sampai beberapa hari ke depan?
Ya, yang perlu diantisipasi adalah daerah-daerah dataran tinggi seperti di Ponorogo ya, kemudian juga dataran tinggi di Malang, kemudian juga di daerah Trenggalek.
Jika daerah-daerah tersebut 2 hingga 3 hari ke depan itu terjadi hujan dengan intensitas yang cukup tinggi dengan durasi waktu yang cukup lama.
Itu bisa mengakibatkan kondisi tersebut dataran tinggi terjadi longsor.
Karena curah hujannya tinggi dengan durasi waktu yang lama.
Jadi perlu kewaspadaan selama low pressure tersebut masih memicu kondisi cuaca buruk yang ada di Jawa Timur, Mbak Gita.
Oke, baik. Terima kasih banyak Pak Taufik atas keterangannya.
Dan memang seperti yang disampaikan oleh Pak Taufik, memang untuk di wilayah Jawa Timur sampai dengan beberapa hari ke depan ini masih berpotensi terjadi cuaca buruk.
Dengan intensitas hujan yang sangat lebat tersebut, potensi seperti halnya terjadinya longsor.
Seperti yang di Ponorogo atau di beberapa daerah banjir dan sebagainya, ini masih sangat berpotensi terjadi bencana.
Maka dari itu masyarakat dan juga pemerintah daerah seharusnya sudah harus mengantisipasi apabila nantinya terjadi bencana-bencana agar kita bisa terhindar dari bencana tersebut.
Baik, terima kasih Gita Gowinda, koresponden CNN Indonesia.